Puskesmas KONI di kawasan Sungai Asam, Jalan Pangeran Diponegoro, Kota Jambi.
Jumat siang ramai dikunjungi para orang tua untuk mendapatkan obat tablet atau puir.
Sebagai pengganti obat sirup bagi anak-anak.
Widiawati mengaku sejak penjualan obat sirup di apotik dihentikan.
Akibat merebaknya gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Dirinya terpaksa berobat ke puskesmas guna mendapat obat pengganti obat sirup.
Iya, ada juga khawatir. Jadi makanya anak saya bawa ke puskesmas kan berobat di sini.
Biasanya beli di apotek lah, batuk dikit, pilek kan, beli obat di apotek.
Karena semenjak lihat berita kejadian anak gagal ginjal.
Jadi ya udah bawa ke puskesmas berobat, ya pasti kan.
Sama halnya dengan Dharma, dia mengakui jika anaknya sakit atau demam atau flu.
Cukup menggunakan obat sirup yang dibeli di apotek.
Namun sekarang lebih memilih obat tablet atau puyer dibanding obat sirup.
Bisa lah ya.
Ada kendala.
Berarti Ibu menyesuaikan aja.
Kalau Ibu khawatir juga dengan sirup-sirup yang sekarang lagi heboh ini?
Iya, takut juga.
Jadi ini biasanya beli obat di toko, di warung.
sekarang enggak lagi
Kepala Puskesmas Koni Mevi Drastiana.
Menyatakan tidak lagi memberikan semua jenis obat sirup kepada pasien.
Hingga ada kepastian dari Kementerian Kesehatan.
Kemungkinan akan terjadi sedikit penambahan jumlah pasien ya.
Kalau hari ini masih biasa, 2 hari ini masih biasa.
Kemungkinan ke depan bisa saja terjadi.
Karena pasien harus dianjurkan menghubungi faskes atau dokter dulu sebelum dia membeli obat.
Kepala Dinas Kesehatan Jambi Ferry Kusnadi.
Menyebut terdapat 4 kasus gangguan ginjal akut progresif atipikal di Jambi.
Di mana salah satunya memiliki riwayat.
Demam, tidak mengeluarkan air seni dan pernah minum obat sirup.
Yang sudah fix satu. Baru satu. Satu meninggal.
Dan yang ini baru masuk malam tadi.
Nanti mungkin bisa ditanyakan apa diagnosa terakhir dari pasien yang baru masuk.
Dinas Kesehatan Jambi sudah memerintahkan semua apotek, puskesmas,
Maupun rumah sakit menghentikan penjualan obat sirup.
Hingga ada kepastian hasil penelitian Badan POM.
Warga diminta segera periksa ke dokter bila memiliki gejala demam.
Disertai kurang atau tidak mengeluarkan air seni. Arven Kennedy, Kota.